Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif mengapresiasi Panorama Group.
Yang berinisiatif mengerahkan armada bus mereka untuk menyediakan layanan transportasi.
Bagi tenaga medis yang bertugas menangani pasien COVID-19.
Wakil Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Angela Tanoesoedibjo.
Mengapresiasi Panorama Group melalui unit usaha mereka.
Yang telah menyediakan fasilitas transportasi bagi para tenaga medis yang bertugas.
Saat meninjau kesiapan armada transportasi di Pool White Horse, Tangerang, Banten, Jumat lalu.
Angela mengatakan pihaknya menghargai kesiapan para stakeholder pariwisata.
Yang bersama sama berjuang dan membantu berkontribusi dalam menghentikan penyebaran wabah COVID-19.
Saya sampaikan bahwa kerjasama Kemenparekraf dengan industri ini ada dua hal sebenarnya tujuannya. Goalsnya bagaimana kita

Membantu mendukung pencegahan menyebarnya virus corona ini.
Melalui pendukungan kepada tenaga kesehatan dari rumah sakit.
Jadi kita satu hal mendukung tenaga-tenaga medis.
Kedua adalah mendukung industri pariwisata yang pastinya paling terkena dampak dari adanya wabah ini.
Panorama Group menyiapkan total 11 armada.
Terdiri dari 4 big bus dan satu minivan dari Panorama Destination.
Serta 5 big bus dan satu minivan 14 kursi dari White Horse.
Armada ini dijadikan kendaraan antarjemput tenaga kesehatan dari rumah sakit rujukan COVID-19.
Ke hotel-hotel yang telah ditunjuk pemerintah untuk melayani tenaga kesehatan.
Kami berharap tentunya melalui kerjasama ini bisa membantu.
Bisa berkontribusi untuk penanggulangan COVID.
Dan juga harapan terbesar adalah kita bisa melewati COVID ini bersama-sama.
Dari segala sektor, dari segala industri, bersama dengan pemerintah dan juga masyarakat.
Salah satu pengemudi White Horse mengaku bangga bisa bertugas mengantar tenaga kesehatan.
Yang berjuang menangani wabah COVID-19 di tanah air.
Sangat-sangat bangga. Secara tidak langsung saya membela negara ini untuk memberantas COVID-19.
Kemenparekraf juga mengajak para pelaku industri pariwisata lainnya.
Untuk bahu-membahu dan bekerja sama dalam penanganan wabah COVID-19 ini.